Empat orang meninggal dunia akibat tertimpa tembok pembatas tebing atau turap yang roboh menimpa rumah warga di Kampung Ciapus, Permeha, Kecamatan Ciomas, Bogor, Jawa Barat, Jumat malam kemarin.
Empat korban langsung dimakamkan di pemakaman warga Sabtu siang.
Hujan deras yang melanda kawasan Kota Hujan Bogor, Jawa Barat hingga berjam-jam Jumat malam membuat sebuah tembok pembatas tebing atau turap menimpa rumah warga di Kampung Ciapus, Permeha, Kecamatan Cibungbulang, Bogor.
Akibatnya 4 orang tewas dan 4 lainnya luka-luka.
Korban tewas ialah Nur Hayati, 40 tahun, Imelda Yanti, 13 tahun, Dea Aprilia, 8 tahun, serta Muhammad Wildan, 3 tahun.
Seluruh korban berhasil dievakuasi Jumat malam. Sementara kepolisian memeriksa sejumlah saksi atas kejadian tersebut.
Tadi malam begitu kejadian tersebut, kita dengan anggota piket, yaitu sebanyak 11 orang, mengevakuasi yang bersangkutan, yaitu yang meninggal.
Mengamankan TKP, memeriksa saksi-saksi.
Hingga Sabtu siang, lokasi robohnya turap menjadi tontonan warga dari luar desa tersebut.
Dari maghrib, udah gitu kan posisi apa sih yang pondasi yang di atas rumah yang rubuh itu udah kayak kolam, banyak airnya. Jadi kan nggak kuat kali ya pondasinya.
Jadi langsung ambruk aja. Kejadiannya sekitar jam 10, setengah sebelasan lah.
Hujan deras banget dari maghrib.
Ada berapa korban, Teh?
Semuanya 8 korban, yang selamat 4, yang meninggal 4.
Untuk menghindari kejadian susulan, kepolisian telah memasang garis polisi di lokasi.
Beni Akbar, Bogor, Jawa Barat.